Perusahaan Listrik Negara atau PLN mengapresiasi adanya temuan audit dari Badan Pemeriksa Keuangan.
Soal adanya 34 proyek pembangkit listrik berskala kecil yang terkendala.
Dengan kapasitas 627,8 MW.
Saat ini sudah ada 17 pembangkit listrik yang sudah berjalan dan 11 proyek lainnya dihentikan.
Dari 34 pembangkit listrik, sebanyak 17 pembangkit kini sudah mulai dibangun oleh PLN.
Ada 11 proyek yang dihentikan serta sisanya diambil alih oleh PLN dalam proyek pembuatannya.
Proyek 34 pembangkit listrik sendiri bermula dari adanya temuan audit dari Badan Pemeriksa Keuangan Provinsi.
Temuan ini menyatakan adanya beberapa proyek dengan anggaran pendapatan belanja nasional.
Yang pembangunannya tidak berjalan.
Kepala Satuan Komunikasi PLN mengatakan 34 proyek terkendala ini adalah proyek-proyek kecil.
Karena proyek-proyek ini berada di kawasan pelosok, total biaya keseluruhan mencapai 11 triliun.
dengan total kapasitas enam ratus dua puluh tujuh delapan mw
7,8 megawatt. 34 proyek terkendala.
Ini adalah proyek-proyek yang sangat kecil.
Satu pembangkit ada yang hanya 2 kali 3 megawatt.
Secara keseluruhan rencana capital expenditure-nya itu kurang lebih 11,2 triliun.
Dengan total kapasitas yang dibangun sekitar 627 MW.
Ya, kurang dari 1000 megawatt.